Kok mereka jadi bareng sih?
Kan Boy mau ketemuan sama mamanya.
Kalau yang bawa motor cantik kayak gini sih aku mau diboncengin.
Boncengin aku ya.
Wih, kalau aku mah bayarannya mahal buat jadi supir.
Boy, ih kamu tuh dari mana aja sih?
Mama tuh udah nungguin kamu dari tadi tahu.
Iya, Ma, maaf tadi di jalan ada gangguan, Ma.
Udah deh, kamu tuh mau ngomong apa sih? Kita ngomongin di kantor aja.
Eh, nggak usah mas, ini aja cuma bentar doang kok.
Ya, masuk lagi nih mama.
Gue udah cantik belum ya? Udah cocok belum ya ketemu mamanya Boy Saboy?
Angel, ngapain dia di sini?
Mamanya Boy kan ketemu sama Boy di sana.
And surprise, Angel dateng, gabung dan bakal bikin mamanya Boy sama Boy jatuh.
Apa gue telepon dulu aja kali ya buat make sure.
Maaf ya sebelumnya, Maya.
Ini kan bukan Lebaran, kok minta maaf sih?
Udah, kamu kan anaknya mama.
Ayo dong, Mama udah penasaran nih dari tadi nungguin kamu tuh mau ngomong apaan.
Kayaknya mama gak perlu lagi deh jodohin Boy sama Adriana.
Kamu kok bisa aja kayak ngomong kayak gitu sih ah.
Kamu tau gak jodoh itu di tangannya Allah.
Sampai kapan pun juga.
Karena Adriana itu, Ma.
Eh, kok di reject teleponnya? Angkat aja dulu gak apa-apa.
Oh, ternyata dia tuh ke sini karena mau ketemu Boy.
Bener-bener ya nih cewek.
Gak tau malu banget.
Boy harus kasih tahu ke mama dulu soal ini.
Adriana itu mantan pacar Boy.
Mantan pacarnya kamu.
Serius sama mama.
Yang bener dong.
Adriana itu mantan pacar Boy.
Dan Adriana itu.
Jauh lebih tua dari dia, Ma.
Adriana itu udah menikah.
Terus menikah sama orang yang.
Umurnya jauh berbeda dari dia.
Ah, kamu serius ah, Boy ya?
Iya, cuman kata dia sih dia udah cerai.
Terus kenapa selama ini kamu tuh
Gak cerita ke mama, Boy.
Ma, tenang Ma ya.
Karena boy itu kasihan sama Adriana.
Karena waktu itu kan dia masih kontrak iklan sama mama.
Jadi model iklannya mama.
Nanti kalau misalnya Boy kasih tahu ke mama.
Takutnya Adriana masuk penjara, Ma.
Dan Adriana juga sempat kemarin bilang sama Boy.
Kalau dia pengen balikan lagi sama Boy.
Dan dia juga mohon sama Boy kalau.
Soal kayak gini tuh nggak boleh dikasih tahu ke mama.
Gak boleh kasih tau mama.
Ini bener-bener gak cocok, ini gak cocok banget. Kamu marah ya sama Boy?

Sama Boy. Karena Boy udah kasih
Mama siapa sebenarnya.
Mama mau balik aja ke kantor.
harus kehap sakit
tapi mama harus terima kasih sama boy

Kok mereka jadi bareng sih?
Kan Boy mau ketemuan sama mamanya.
Kalau yang bawa motor cantik kayak gini sih aku mau diboncengin.
Boncengin aku ya.
Kalau aku mah bayarannya mahal buat jadi supir.
Gantian aku yang ambilin helm.
kok kemampuan sih
nih malah nih
kok boy sama revanya
Kok bisa ya?
Kok bisa ya?
Aku tuh dibohongin sama si Adriana.
Aku pikir dia itu gadis.
Aduh, ternyata dia itu udah janda.
Nanti aja deh.
Bodoh banget sih.
Kok bisa sih kecolongan?
Kok bisa sih?
Saya percaya sama Adriana si pembohong itu.
Aduh, ini mah gak cocok.
Padahal kan.
Padahal situ udah ngerasa cocok banget sama Adriana.
Itu bener bener cocok banget sama Adriana.
Kok bisa sih perempuan itu ngebohong? Aduh.
Gak bakalan deh.
Dia tuh bakal kabur.
Kaburan.
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
Sampai jumpa.
gak bisa sih
gak bisa sih
Sampai jumpa.
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih
gak bisa sih